Mainan Pokemon yang kini menjadi fenomena di tanah air tak luput dari perhatian Kementerian Pertahanan.
Kemenhan meminta pemain membatasi permainan tersebut di kawasan obyek vital.
Dalam permainan Pokemon, pemain harus memburu Pokemon menggunakan kamera di telepon seluler.
Hal ini tengarai akan menjadi masalah jika dilakukan di obyek vital nasional.
Di kawasan tersebut ada banyak rahasia negara sehingga harus ada pembatasan penggunaan kamera.
Kementerian Pertahanan juga akan terus mengkaji pengaruh permainan ini terhadap keamanan nasional.
Kemenhan akan menerbitkan instruksi agar permainan ini dilarang dilakukan di kawasan markas TNI dan Kemenhan. Ya nggak boleh lah kalau begitu, kalau yang vital.